Ya, Eva, memang untuk cuaca sendiri memang pengaruhnya sangat signifikan khususnya dalam proses evakuasi.
Karena misalnya saat pagi sendiri cuaca di Sentani ini sempat dilanda hujan deras.
Dan pencarian pada pagi hari ini sempat terkendala karena banyak tempat-tempat pencarian ini berada di daerah-daerah yang daerah-daerah tanah merah.
Sehingga banyak warga petugas gabungan akhirnya kesulitan untuk melakukan proses pencarian.
Dan juga untuk misalnya pencarian di Danau Sentani yang menjadi titik fokus pencarian juga terhambat.
Karena dengan adanya hujan yang begitu deras, akhirnya proses pencarian dengan menggunakan kapal karet juga menjadi kendala.
Dan ini memang menjadi gambaran bagaimana cuaca buruk ini menjadi permasalahan.
Tak hanya permasalahan dari proses evakuasi dan juga proses pencarian korban.
Namun juga.
Cuaca buruk juga berpengaruh terhadap kejadian yang berada di kawasan Papua ini.
Seperti cuaca buruk yang terjadi kemarin menyebabkan longsor susulan tepatnya di pegunungan atau di lereng pegunungan Cyclops.
Lalu juga cuaca deras juga menyebabkan jalan penghubung antara Sentani menuju Kota Jayapura ini retak.
Karena terjadi longsor tepatnya di tanggul penghubung antara jembatan.
Penghubung Kota Sentani dan juga Jayapura.
Dan ini memang cuaca masih terus menjadi kendala.
Apakah kemudian kondisi cuaca ini juga mempengaruhi kesehatan bagi para pengungsi?
Seperti apa kondisi di pengungsian?
Apakah sudah ada tenaga kesehatan ataupun relawan yang bersiaga di sana?
Jika saya melihat khususnya di posko-posko besar sebenarnya untuk tenaga kesehatan sudah cukup mumpuni.
Karena sudah banyak posko-posko kesehatan yang dibuka, lalu juga tenaga relawan juga banyak berdatangan khususnya untuk yang berada di Kabupaten Jayapura ini.
Namun memang permasalahannya adalah di posko-posko ataupun di tempat-tempat pengungsian yang berada yang aksesnya sangat sulit.
Misalnya saja untuk di BTN Sosial itu adalah tempat di mana akses jalan satu-satunya terputus.
Sehingga para warga sendiri harus membangun jembatan darurat menggunakan kayu untuk melewatinya.
Dan di tempat ini sendiri untuk tenaga kesehatan sendiri sangat minim.
Dan obat-obatan sangat sulit untuk didapat dan banyak warga di sana mengeluhkan ataupun meminta obat-obatan, khususnya obat-obat seperti demam.
Karena saat cuaca di Sentani ini belakangan memang sering dilanda hujan deras.
Lalu juga obat-obat luka karena banyak kaki dari para warga yang luka akibat banjir bandang ini.
Karena tidak memakai sendal dan akhirnya.
Dan untuk yang di daerah-daerah yang aksesnya terputus ini memang kedokteran ataupun tenaga medis ini datang secara personal.
Tidak menetap seperti misalnya saja di posko-posko induk ataupun di posko besar, Eva.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.